Kembali di CNN Indonesia Newsroom, atlet bulu tangkis peraih medali emas pada Asian Games 2018, Jonatan Christie, pulang ke rumahnya di kawasan Bidara Cina, Jatinegara, Jakarta Timur, Sabtu siang.
Kedatangan Jonatan Christie pun kemudian disambut antusias oleh ratusan warga.
Ratusan warga tampak antusias menyambut kedatangan Jonatan Christie di rumahnya di kawasan Bidara Cina, Jatinegara, Jakarta Timur, Sabtu siang.
Spanduk ucapan selamat kepada Jonatan Christie juga terpampang di jalan menuju rumah Jonathan.
Selain itu, sorak-sorai warga juga terdengar saat menyambut peraih medali emas di cabang olahraga bulu tangkis Asian Games 2018.
Sampainya di rumah, Jojo sapaan akrab Jonatan Christie sempat menyampaikan ucapan terima kasih kepada warga sekitar yang telah menyambutnya.
Kasih banyak, terima kasih banyak, dan juga ya memang saya dari kecil lama di sini, papa mama juga tinggal di sini, dan apa ya, ya jelas di Asian Games kemarin ini saya bisa meraih medali emas ya juga untuk warga-warga di sini juga.
Sementara itu, Camat Jatinegara Nasruddin Abu Bakar mengapresiasi warganya yang berprestasi.
Kepala wilayah, kita mengapresiasi kepada Jonathan karena beliau adalah warga dari Bidara Cina ya, yang telah mengharumkan nama bangsa Indonesia di kancah.
Asian Games. Nah, tentunya ini menjadi inspirasi bagi semua teman-teman.
Sebelumnya, Jonatan Christie berhasil menyumbangkan medali emas bagi Indonesia di Asian Games, cabang olahraga bulu tangkis kategori tunggal putra.
Eko Budi, Jakarta.